Inilah aksi para Srikandi Polres Lamongan, Jawa Timur saat hendak memakamkan jenazah pasien COVID-19.
Para polisi wanita ini mengikuti dari proses awal menurunkan jenazah.
Memasukkan ke dalam liang lahat, hingga mencangkul tanah untuk menguruk makam.
Sejak dibentuk di awal bulan Agustus 2020 lalu.
Sudah 20 kali tim ini ikut terjun langsung mengurus jenazah pasien COVID-19.
Tim Polwan pemulasaran jenazah COVID-19 ini sengaja dibentuk sebagai upaya emansipasi wanita.
Serta menghilangkan kekhawatiran pihak keluarga korban terkait perlakuan jenazah perempuan.
Kita enjoy, kemudian ada sih beberapa atau satu orang di antara kami sampai nggak bisa tidur pada saat pertama kali melakukan pemulasaran.
Tapi kita support, saling mensupport, jadinya dia bisa melaksanakan ketika dimintai tolong.

Selain ikut melakukan pemakaman, para polwan ini juga melakukan sosialisasi serta edukasi kepada masyarakat.
Agar tidak mengambil paksa jenazah COVID-19 dan juga tidak mengucilkannya.
Dengan wabah pandemi COVID yang belum berhenti,
Pihak Polres Lamongan berharap masyarakat tetap mematuhi Inpres nomor 6 tahun 2020.
Tentang disiplin protokol kesehatan. Miftahul Arif, Lamongan.